Mbak Jessica, kita tunggu di kamar aja ya.
Suster gimana sih? Suster tolong ngerti ya.
Ini acaranya udah sebentar lagi. Nanti kalau kelamaan keburu penghulunya pergi loh.
Iya, tapi kamu nggak boleh keluar. Kita harus tunggu di kamar ya.
Mbak Jessica, yuk kita ke kamar yuk.
Aku yang minta maaf.
Kemarin itu sebenarnya.
Kamu nggak datang.
Padahal kamu sebenarnya datang kan?
Mas Yudi lihat tahu.
Lihat kamu di parkiran.
Kenapa bohong sih, Mas?
Males ya jogging sama aku.
Aku sebenarnya ngehargai banget loh kalau kamu bisa terus terang sama aku.
Enggak, bukan itu.
Iya, ya waktu itu saya sempat lihat kamu sama keluarga Panino.
Dan takutnya saya ganggu, makanya saya pergi.
Astaga.
Astaga, ternyata bener dugaan Kak Michi.
Kan kamu tahu.
Pak Nino itu bos aku asistennya.
Jadi kamu gak usah gak enak gitu.

kamu tuh keras ya
kamu tuh keras ya
Duh.
Aduh.
Senyumannya Randy sama Mbak Catherine kok.
Aku jadi senyum-senyum sendiri.
Neneng cantik banget ya.
Ih, ini mana nih siap konser ini kalau begini ceritanya.
Fans Neneng pasti makin terpesona ngeliat kecantikan Neneng yang paripurna Megarjaya Kesuma.
Iya, Neneng memang cantik kok.
Ntar Neneng kasih tanda tangan sama cap bibir ya.
Kasih alamatnya ke suster ya.
Oke, kamu balik dulu ya.
Iya, sekali lagi terima kasih.
Neneng, kalian tuh cantik-cantik banget.
Udah mau jadi bridesmaid aku.
Nanti kalau misalkan kamu lempar bunga, lempar ke arah Neneng ya.
Neneng udah latihan nangkep.
Oke, tapi kamu juga harus cepat ya nangkapnya.
Ya pastilah, biar Neneng juga cepet dinikahin sama opa Korea KW.
Mumpung kita udah pakai dress gini, udah cakep.
Kasih nama, kasih nama.
Ada-ada aja ide kamu, Neng.
Ih, Neneng serius tahu, beneran ini.
Kita semua udah siap kan?
Yuk kita berangkat sekarang.
Aku gak mau nanti adik kelamaan nungguin aku.
Sepatu neneng, sepatu.
Manajer aja deh.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kayak yang kita udah latihan kemarin.
Ayo buruan.
Wah, kalian cantik-cantik banget.
Pada mau ke mana?
Suster lupa ya?
Adalah hari akad saya sama Adi.
Tapi Mbak Jessica tunggu di kamar ya.
Kita tunggu adinya di kamar aja.
Adi udah nungguin saya di sana.
Nih sekarang saya sama teman-teman saya.
Mau ke tempat akad nikah.
Kita tunggu di kamar aja ya.
Suster gimana sih?
Suster tolong ngerti ya.
Ini acaranya udah sebentar lagi.
Nanti kalau kelamaan keburu penghulunya pergi loh.
Iya, tapi kamu gak boleh keluar.
Kita harus tunggu di kamar ya.
Aku gak mau.
Yuk, kita ke kamar yuk.
Aku nggak mau.
Bisa nggak kasar sama Jessica?
Tahu, susternya pasti iri kan.
Sabar aja, Sus.
kalau jodoh tuh gak kemana
paling ke siapa
ntar juga ketemu
bisa liat gak jessica cantik kayak gini

Bisa lihat nggak Jessica cantik kayak gini? Dia udah dandan kayak gini loh, Sus.
Ibu nggak bisa ke mana-mana.
Iya, kalian semua nggak boleh pada keluar.
Udah ya, Mbak Jessica.
Kita tunggu ID-nya di kamar ya.
Suster tuh, itu suster kenapa sih?
Kok suster mau ngehalang-halangin hari bahagia saya?
Suster gini ya, sekarang saya.
Mau minjem handphone suster, saya mau telepon papa saya biar papa.
Saya kasih paham ke suster.
Suster kayak gitu sekarang?
Saya bisa masukin kamu ke kamar isolasi.
Enggak, aku nggak mau masuk ke situ.
Ayo kita tunggu Adi di kamar ya.
Gagal dong nangkep bunga pengantennya.
Nah, kalian di sini aja ya.
Asli aku bingung banget, aku harus gimana ya sekarang ya.
Ini Adi pasti bingung banget kenapa aku belum sampai-sampai juga.
Dan Adi kan gak tahu tempat ini di mana.
Nanti kalau dia nyariin aku, dia nggak tahu aku di mana.
Dia pergi aja, dia nyasar gimana ya?
Neneng gak dibisikin?
Katanya kita bestie.
Awas.
rosan aku seneng seneng
Banget.
Neng 10, setuju 8.
jangan sampai kedengeran rosan aku
Jangan.
Sampai kedengeran. Iya.
jangan sampai kedengeran rosan aku
jangan sampai kedengeran rosan aku

Ovan gede.
Banget. Ada.
jangan sampai kedengeran rosan aku
Aku suka deh. Kapan-kapan aku.
jangan sampai kedengeran rosan aku
Boleh lah, tiap hari.
Juga boleh.
jangan sampai kedengeran rosan aku
Kita boleh main ke rumah Opa.
Waduh, gimana ya?
Sayang jangan tiap hari lah, Nak.
Rena kan juga harus sekolah.
Ovan kan juga ini.
Nanti kita cari waktu yang senggang ya, sayang.
Sama papa dan oma juga ya.
Din, kamu di mana?
Masih lama nggak pulangnya?
Ini di rumah ada Papa Surya sama Mama Sarah.
Kalau bisa kamu baliknya sekarang sebelum papa sama mama balik.
Sama Om Irfan juga dia ikut.
Iya, soalnya dia mau ketemu sama mama, mau jenguk.
Sekarang mau ketemu sama kamu juga, mau bicarain masalah itu.
Kamu hati-hati di jalan ya.
Kamu bilang mama sama papa untuk tunggu aku ya.
Aku mau ketemu sama mereka soalnya.
Andin bilang barusan katanya udah di jalan pulang.
Jadi mama sama papa disuruh tunggu sebentar.
Pengen ngobrol juga.
Terus Om Irfan juga ikut.
Jadi mungkin mau ketemu sekalian nanti.
Kenapa harus sama Irfan sih?
semoga unit kita menang